Terima kasih Anda masih bersama kami.
DPR mengesahkan RUU Cipta Kerja hari ini menjadi Undang-Undang Cipta Kerja.
Rancangan undang-undang atau undang-undang ini sejak awal menjadi kontroversi.
Memangkas sejumlah undang-undang demi penyederhanaan investasi dan perizinan.
Beberapa pakar hukum mengatakan bahwa pembentukan undang-undang ini cacat formil.
Tapi sekarang kita lihat apa respon mereka yang akan terkait erat dalam undang-undang ini.
Bergabung secara daring. Tadi kami sudah berupaya menghubungi Said Iqbal.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI, tapi masih belum ada jawaban.
Tapi saya akan menyapa dulu Wakil Ketua Umum Bidang Ketenagakerjaan dan Hubungan Industrial.
Wakil Ketua Umum Bidang Ketenagakerjaan dan Hubungan Industrial Kadin. Pak Anton.
Selamat malam, terima kasih.
Selamat malam, Bapak.
selamat malam bapak sehat sehat pak
Pak, sesuai yang diharapkan sudah diketok palu, ini tentu menjadi angin segar bagi teman-teman pengusaha.
Tapi apa hitung-hitungan di atas kertas yang mungkin bisa langsung berdampak dari adanya undang-undang ini?
Karena kalau misalnya kita bicara investasi, semua negara sekarang juga sedang wait and see ada pandemi.
Jadi Mbak Putri ginilah, kita sudah sedih juga.
Setiap kali kita bicara seakan-akan.
Undang-undang ini hanya untuk kepentingan pengusaha.
Padahal sebenarnya undang-undang ini demi kepentingan bangsa.
Latar belakang undang-undang ini sebelum ada COVID.
Jadi pada saat itu pun pemerintah sudah menyadari, kita tahu.
Ekonomi kita dalam keadaan sulit, penerimaan pajak itu tidak tercapai.
Juga defisit, neraca perdagangan defisit, pengangguran masih tinggi.
Kemiskinan juga tinggi.
Bukan hanya 25 juta, tapi yang dibayar iuran BPJS Kesehatan oleh pemerintah itu sebesar 96,8 juta.
Nah, oleh karena itu apa jawabannya?
Beri lapangan pekerjaan, lapangan kerja.
Nah, dasar itulah dibuatlah Omnibus Law.
Kalau dibilang merugikan, mari kita bicara satu persatu pasal.
Katakanlah kalau yang paling kontroversi pesangon.
Pesangon 30 dari maksimal potensi bisa terima 32 bulan.
Persisnya 32,4 bulan.
Sekarang menjadi dibayar pengusaha 19 bulan maksimal.
Ditambah dengan 6 bulan dibayar oleh pemerintah berupa tunjangan.
Tunjangan kehilangan pekerjaan.
Sekarang kalau kita hanya bandingkan kedua angka itu,
Lantas kesan kan rugi, buruh dirugikan.
Sekarang kalau kita lihat 32 bulan itu salah satu tertinggi di dunia.
Yang bisa sama dengan kita cuma Sierra Leone dan Laos.
Itu dari yang paling tinggi di dunia, turun bukan menjadi rendah, menjadi tinggi juga.
Karena menjadi di Asia pun kita paling tinggi.
Bandingkan dengan kita lihat di Malaysia, dengan Vietnam 10 bulan, Thailand 10 bulan.
Itu kan masih tetap tinggi. Nah.
Karena Undang-Undang 13 dibuat zaman pada saat itu Ibu Megawati menjadi presiden.
Nah, dalam suasana politik seperti itu, lahirlah undang-undang itu.
Nah, pertanyaan sekarang Mbak Putri.
Kalau tidak ada omnibus law, kita mempertahankan undang-undang yang ada.
Artinya yang situasi ekonomi tadi, kurangnya lapangan kerja, kemiskinan, artinya kita dengan rela mempertahankan.
Nah, apa itu yang kita mau?
Saya ingin juga debat dengan orang yang tidak menyetujui.
Mari kita bicara satu persatu.
Jadi jangan global.
Bahwa ini merugikan, ini tidak ada ini terangkat tenaga kerja asing bisa masuk.
Kalau dibaca dengan cermat tidak begitu.
Semua sudah diatur secara baik.
Nah, ini yang saya kira yang sangat sedih karena.
Jadi tidak ada ancaman sama sekali menurut Anda?
Ancaman untuk siapa?
Untuk buruh misalnya?
Apa yang terancam sekarang?
soal kesejahteraan misalnya
Dia diancam.
Yang menjadi dengan undang-undang baru apa yang menjadi terancam buat kita?
Terkait dengan beberapa undang-undang yang digabung menjadi satu.
Ini juga sudah sempat disampaikan oleh beberapa ahli hukum di sini.
Karena ada tumpang tindih undang-undang.
Bagaimana kemudian pengusaha melihat ini bisa dijembatani dengan satu undang-undang Omnibus ini?
Omnibus Law ini juga bukan di dunia bukan sesuatu yang baru.
Beberapa negara, saya bukan ahli hukum ya.
Dan kedua, undang-undang ini tidak menganulir undang-undang lama.
Jadi hanya beberapa pasal ya yang diambil masuk dalam Omnibus Law.
Ya, seperti pesangon, mengenai upah minimum, PKWT, dan PKWTT, outsourcing, dan lain-lain.
Yang lain berlaku undang-undang yang lama.
Nah, jadi kalau kita bicara yang adil itu adalah.
Pasal yang berubah itu apa yang membuat mereka terancam?
Kan masih ada perlindungan.
Nah, persoalan kalau sudah terlalu perlindungannya overdosis, overprotected,
Malah merugikan buruh seperti sekarang kan.
Ya buruh mencari pekerjaan juga susah dan jangan lupa, Mbak.
Undang-undang ini tidak hanya mengatur buruh yang bekerja dengan pengusaha.
Tapi undang-undang ini mengatur untuk keseluruhan.

Termasuk pegawai di CNN dan di yayasan sekolah, di rumah sakit.
Dan yang paling parah sekarang ini yang kita lupakan.
Kita tidak pernah mau mendengar dari orang pencari kerja.
Jadi yang didengar adalah orang yang sudah bekerja, yang merasa dirugikan.
Sekarang kalau kita ada di posisi yang tidak mendapat pekerjaan.
Lah dia mengharapkan kan adanya pekerjaan.
Nah, sekarang bagaimana para politisi yang tidak setuju menjawab ini kan?
Oke, baik, baik. Betulkah sekarang perlindungannya sudah overdosis?
Ada Mbak Nining Elito sudah bergabung.
Silakan, tadi disampaikan sebenarnya tidak ada yang perlu dipermasalahkan.
Tidak ada ancaman terhadap buruh.
Itu disampaikan oleh Bapak Antonius Supit di sini dari Kadin.
Dan tadi saya mengutip bahwa keadaan yang sekarang perlindungan terhadap buruh agak berlebihan.
Overdosis disampaikan, betulkah itu, Mbak Dini?
Pertama saya mau nyampaikan ya.
Sebelum saya menanggapi apa yang disampaikan oleh Pak Antoni dari Apindo.
Oh, sorry, dari Kadin ya.
Pertama, kalau kita bicara tentang bahwa kalau ada itikat baik, ada keinginan membuat bagaimana memberi perlindungan.
Peningkatan kesejahteraan gitu ya.
Memberi kesempatan terhadap masyarakat luas.
Tentu regulasi yang harus disiapkan adalah juga harusnya terbuka demokratis sejak dari awal gitu ya.
Itu yang kemudian.
Karena ini mengatur banyak, tadi sudah disebutkan bahwa mengenai tidak hanya buruh formal, tapi ada buruh yang hari ini belum punya kesempatan kerja.
Dalih dari pemerintah untuk membuat rancangan Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah
Kenapa gitu ya?
Alasannya tidak banyak begitu investasi masuk ke Indonesia dengan dalih untuk menciptakan lapangan pekerjaan.
Itu alasan pemerintah atas pembuatan Omnibus Law ya.
Untuk menarik investasi dan menciptakan lapangan kerja.
Tentu itu akan bertolak belakang gitu.
Tentang persoalan lapangan kerja.
Ini jelas sangat keliru.
Sebab pendewaan pada investasi tidak serta-merta mendorong lapangan kerja.
BKPM mencatat 2013 sampai 2019 investasi justru terjadi peningkatan tetapi tidak diimbangi dengan penciptaan lapangan pekerjaan.
Itu yang terjadi.
Terus kemudian pemerintah menyampaikan untuk memudahkan perizinan.
Tentang persoalan, artinya kalau ada persoalan perizinan.
Artinya adanya problem persoalan di level pemerintah.
Tentang persoalan korupsi kah?
Tentang persoalan.
Kenapa kemudian kalau dikatakan bahwa pencipta lapangan kerja?
Tapi ini dibuat tentang perusahaan fleksibilitas tenaga kerja.
Bagaimana buruh mudah dicari tapi mudah di PHK gitu kan.
Di mana letak tanggung jawab peran pemerintah dan DPR untuk memberikan perlindungan.
Itu yang harus diingatkan oleh kita kepada peran dan fungsinya dari pemerintahan kita.
Kekuasaan hari ini.
Tapi saya mau menjawab apa yang disampaikan oleh Pak Antoni tadi.
Bahwa sekarang itu perlindungan buruh over.
Di mana letak opernya gitu ya gitu.
Kalau mau jujur, setiap hari buruh terjadi banyak pelanggaran yang dilakukan oleh pengusaha gitu ya.
Tentang perusahaan masih membayar upah di bawah minimum.
Ketika buruh berserikat di PHK.
kemudian buruh yang tidak boleh ada perusahaan

Yang tidak boleh ada kontrak.
Alidaya atau outsourcing itu justru menjadi merajalela di sekarang pada posisi hari ini.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah?
Itu yang disebut dengan over.
Nggak juga gitu loh.
Nggak boleh juga kita kalau menyatakan bahwa ini terjadi keoperan saya.
Saya setiap hari ini bertemu dengan buruh pabrik gitu ya.
Bagaimana keluhan mereka.
Bagaimana kita tahu perlakuan di tingkat tempat kerja mereka.
Banyak yang melakukan kesewenang-wenang.
Banyak juga pengusaha melakukan pelanggaran hukum dibiarkan saja gitu loh.
Nah, kita juga memberikan tidak menampik.
Masih ada pengusaha yang kemudian mau patuh terhadap itu.
Tapi mayoritas adalah kebanyakan tidak patuh terhadap aturan hukum.
Di mana letak koper perlindungannya?
Sekarang kita jeda dulu.
Sekarang kita jeda dulu.
Nanti kita lanjutkan lagi diskusi ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda bersama kami kembali di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas soal Undang-Undang Cipta Kerja yang baru saja disahkan oleh DPR dan juga oleh pemerintah.
Dan bergabung melalui sama-sama melalui daring.
Adalah Bapak Antonio Supit.
Wakil Ketua Umum Bidang Ketenagakerjaan dan Hubungan Industrial Kadin.
Dan juga ada Nining Elitos.
Ketua Umum Konfederasi Kongres Aliansi Buruh Indonesia atau KASBI.
Mbak Nining, saya ingin mengutip yang tadi juga disampaikan oleh Pak Anton.
Saya ingin mengonfirmasi beberapa hal.
Dalam undang-undang ini tadi juga dikatakan bahwa ada chance, ada kemungkinan, ada perhatian untuk mereka yang belum mendapatkan pekerjaan.
Mereka yang pengangguran.
Dan diharapkan dengan RUU Cipta Kerja ini akan terbuka lapangan kerja.
Dan itu yang saat ini menjadi fokus pemerintah untuk memberikan kesempatan kepada mereka yang belum memiliki kerja.
Pendapat Anda soal ini, Mbak Nining?
Iya, kalau kita bicara peran dan tanggung jawab negara kan memang.
Apa yang dimandatkan oleh konstitusi negara adalah bagaimana melindungi seluruh tumpah darah Indonesia.
Selanjutnya adalah bagaimana menyediakan pekerjaan dan penghidupan yang layak.
Nah, artinya kemudian kalau kemudian hari ini ada problem besar terhadap bangsa kita adalah tentang lapangan pekerjaan.
Ya, itu sepakat kita harus ini ya, harus dicarikan solusi jalan keluarnya.
Tapi tidak juga dengan
Pembuatan rancangan undang-undang ini kemudian melakukan kemudahan untuk bagaimana orang dibayar semurah murahnya.
Karena di dalam rancangan Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah bagaimana ke depan upah buruh itu berdasarkan hasil satuan dan jam.
Tidak ada standarisasi tentang persoalan upah minimum gitu ya gitu.
Termasuk juga penghapusan sektor upah sektoral gitu ya gitu.
Itu yang kemudian akan menunjukkan bahwa pemerintah semakin melepaskan tanggung jawabnya terhadap rakyatnya, memberikan pertarungan antara buruh dengan pengusaha.
Kalau kita mau bicara tentang persoalan relasinya hari ini adalah relasi ketimpangan, terjadi ketimpangan kan gitu.
Tidak terjadi keseimbangan gitu.
Nah, ini yang kemudian menjadi problem.
Bagaimana mungkin buruh diberikan untuk melakukan perundingan di partai terhadap pengusaha gitu ya.
Sedangkan buruh yang baru masuk itu adalah posisi sekarang saja gitu ya.
Buruh mau masuk kerja itu padahal aturan di Undang-Undang Ketenagakerjaan bahwa perjanjian kerja dibuat kedua belah pihak.
Prakteknya sampai hari ini tidak ada satupun buruh yang membuat perjanjian itu secara bersama.
Tapi dibuat sepihak dan kemudian aturannya pun dibuat aturannya perusahaan gitu loh.
Ini yang terjadi gitu loh.
Itu yang kemudian.
Harus dihindarkan oleh kita.
Kenapa kami sangat tidak bersepakat tentang hal itu gitu ya.
Kemudahan melakukan pemutusan hubungan kerja, kemudahan juga membayar orang serendah rendah semurah murahnya.
Artinya kita mengamini tentang persoalan perbudakan manusia.
Kalau pengusaha bilang bahwa buruh itu adalah mitranya, seharusnya adalah bagaimana terjadi keseimbangan, ada keterbukaan, transparansi.
Sampai hari ini saya itu 3 kali bekerja di pabrik.
Rata-rata perusahaan kebanyakan mereka tidak pernah terbuka kepada buruhnya.
Itu yang menjadi problem gitu loh.
Nah, kemudian kalau kemudian hari ini pemerintah bilang bahwa ini adalah untuk penciptaan lapangan kerja.
Tapi bukan hanya sekedar pencipta lapangan kerja.
Tapi bagaimana jaminan tentang perlindungan haknya.
Itu yang menjadi persoalan.
Pak Anton, soal bolong-bolong yang ditemukan oleh teman-teman buruh.
Curhat dari teman-teman buruh yang berada di lapangan.
Ini juga sudah dipantau oleh teman-teman Kadin?
Jadi gini, Mbak.
Kita dari dulu kalau ketemu dengan serikat pekerja, termasuk dengan Mbak Nining, ya stereotipnya sama lah.
Artinya di case diangkat.
Katakanlah saya ingin mengutip, buruh dibayar semurah-murahnya dan undang-undang ini memungkinkan.
Pasalnya di mana mengatakan itu, Mbak Nining?
Undang-undang ini mengatakan ke depan kenaikan upah minimum itu berdasarkan pertumbuhan angka pertumbuhan daerah.
Dan kalau tidak salah sudah ada catatan atau inflasi.
Artinya Kerawang yang sudah 4 juta lebih ya tidak turun dari situ.
Dan dibayar semurah-murah dari mana ini dasarnya?
Jadi kalau ngomong juga yang faktanya kan.
bisa memecat seenak enak
Bisa memecat seenak.
Ya tidak bisa begitu, Mbak Putri.
Ini dilarang, kita tidak boleh kecuali kalau sudah kriminal dan lain-lain. Ya, tapi faktanya begitu, Pak, di lapangan.
Bahwa kalau ada katakanlah yang Mbak Nining katakan di depan tadi.
Karena saya bilang overdosis, dia bilang overdosisnya di mana, buktinya masih ada pelanggaran.
Jadi kalau masih ada korupsi di negara kita, bukan berarti kita tidak ada undang-undang anti korupsi, Mbak.
Yang perlu ditegakkan pelaksanaannya.
Nah, kalau ada ekses pelanggaran tidak bayar upah minimum, persoalannya ditindak.
Bukan soal rubah undang-undang.
Ya sudah tinggi begitu, yang bayar juga.
Jadi begini, kita bicara atas dasar fakta lah.
Jadi, nah kalau bahwa buruh tidak ada yang mau masuk serikat pekerja dipecat, tolong ditunjukkan pabrik mana yang memecat.
Buruh karena berserikat jadi pecat.
Nah, kita urus bersama-sama.
Kita datang ke pemerintah untuk melapor sama-sama.
Jadi kalau ada satu, saya juga tidak mengatakan seluruh perusahaan itu baik-baik saja.
Ada juga yang tidak benar.
Nah, sama juga dengan serikat buruh.
Tidak semua serikat buruh itu hatinya malaikat.
Ya ada memang kerjanya ya serikat buruh kan.
Jadi apa pun jualannya menjelaskan seakan-akan kita ini diperes.
tapi kalau kita diperas
Kalau kita lihat undang-undang satu persatu.
Termasuk sekarang ini.
Yang dibicarakan Sobura mungkin tidak benar.
Pesangon dihapuskan tidak benar.
Yang jam-jaman, jam-jaman itu bukan buruh dibayar jam-jaman.
Tidak boleh lebih rendah daripada upah minimum.
Persoalan sekarang ada orang, ibu rumah tangga umpamanya, yang hanya ingin bekerja tidak sebanyak 40 jam.
Ini kan perlu diatur.
Dia bekerja 10 jam seminggu.
Lah kalau disuruh perusahaan membayar full 40 minggu pasti kan tidak mau.
Nah, kalau tidak mau ibu ini tidak bisa bekerja.
Akhirnya hitungannya bahwa kalau kita membayar sesuai jam kerja.
Tetapi kalau dia bekerja 40 jam.
Ya, sebesar upah minimum paling sedikit.
Dan jangan lupa upah minimum itu upah pemula.
Setelah itu berlaku upah negosiasi.
Dan ada juga satu yang tidak pernah disebut undang-undang.
Itu ternyata terjadi kalau saya sudah bekerja setahun.
Terus datang pemula.
Setelah dikasih dua-dua mendapat UMP katakanlah.
Saya sudah satu tahun sini, masa sama dengan yang baru masuk.
Nah, jadi banyak fakta di bawah yang tidak kita mau dalami.
Tapi kita lebih senang kalau bicara.
Hanya mendiskreditkan satu pihak.
Tapi kenyataannya ekonomi bangsa kita juga makin kedodoran.
Pengangguran makin besar.
Jadi satu-satunya cara untuk mengatasi pengangguran dan kemiskinan adalah lapangan kerja.
Tidak ada rumusan lain lah.
Saya ke Mbak Nining.
Mbak Nining, bagaimanapun kan sekarang posisinya ini sudah ketok palu.
Dan pasti juga akan dijalankan.
Apa yang kemudian akan disiapkan oleh teman-teman buruh sekarang?
Pertama, karena sebenarnya sejak dari awal kita sudah memberikan masukan, kritikan kepada pemerintah dan DPR gitu ya.
Ketika ini begitu cepat gitu dilakukan dengan keterbatasan informasi publik atas agenda pembahasan ini.
Tercermin dalam ketiba-tibaan dilangsungkannya sidang.
Pengambilan keputusan tingkat pertama kemarin Sabtu malam Minggu.
Hari ini juga begitu juga.
Pandangan ini kami melihatnya dari.
fraksi dan kemudian partai yang bersepakat kemudian tidak melihat dalam posisi bagaimana rakyat hari ini banyak kehilangan pekerjaan gitu
banyak kehilangan pendapatan gitu

Tidak melihat.
Dalam posisi.
saya juga sangat berharap
kalau kita melihatnya
kalau kita melihatnya
Hari ini banyak.
kalau kita melihatnya
kalau kita melihatnya
kalau kita melihatnya
kalau kita melihatnya
kalau kita melihatnya
lihat kita terima tama
lihat kita terima tama
lihat kita terima tama
lihat kita terima tama
Sektor formal.

Tidak menjadi prioritas dari kekuasaan hari ini.
Tapi lebih mengedepankan bagaimana pendewaannya terhadap investasi.
Padahal kita tahu investasi selama ini lebih banyak kepada bagaimana dari dalam negeri gitu kan.
Itu yang seharusnya bagaimana penguatan dari hulu ke hilirnya tentang persoalan industrialisasi.
tentang persoalan industrialisasi
Bagaimanapun sekarang ini sudah ketok palu.
Besok akan rencana tetap sesuai rencana?
Akan melakukan unjuk rasa.
Atau ada legal formal yang akan ditempuh upayanya?
Gerakan buruh bersama rakyat dengan berbagai macam aliansi di daerah-daerah.
Tetap melakukan aksi-aksi gitu ya, 6, 7, dan 8.
Karena kita melihatnya pemerintah dan DPR ini sudah menutup mata dan telinganya.
Atas kondisi apa yang dihadapi oleh rakyat.
Rakyat tidak butuh tentang persoalan Omnibus Law RUU Cipta Kerja.
Tapi rakyat adalah bagaimana tentang persoalan.
Bagaimana pemerintah dan DPR menghentikan PHK dan perampasan hak hak buruh di masa pandemi gitu ya.
Menghentikan perampasan dan penggusuran tanah rakyat.
Jalankan reforma agraria sejati.
Menghentikan kriminalisasi aktivis dan pembungkaman demokrasi.
Jadi kami juga ingin menyampaikan di penghujung ini.
Pemerintah agar menghentikanlah cara-cara menggunakan seperti rezim otoriter gitu ya.
Di rezim Orba menggunakan aparat untuk berhadapan dengan rakyat.
Padahal rakyat tidak akan pernah turun dan tidak akan pernah turun ke jalan.
Tanpa ada hal yang menyebabkan kerugian kerugian persoalan masyarakat yang lebih luas.
Mbak Nining Elitos, terima kasih Ketua Umum Konfederasi Kongres Aliansi Buruh Indonesia, KASBI.
Bergabung malam ini.
Sebelumnya ada Pak Antonius J. Supit, Wakil Ketua Umum Bidang Ketenagakerjaan dan Hubungan Industrial Kadin.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Waktu kita sudah habis. Terima kasih. Sama-sama.